Saat memasuki pelataran Masjid Namira di Jalan Raya Mantup, Lamongan,
Langsung disuguhi desain masjid yang bernuansa Timur Tengah.
Memasuki area dalam masjid, pengunjung dibuat takjub dengan kemegahan kiswah.
Atau kain penutup Ka'bah yang terhampar di dinding mihrab.
Kiswah menjadi daya tarik tersendiri di masjid yang berdiri sejak tahun 2013 ini.
Mendapatkan kiswah pada tahun 2013 ketika membangun masjid yang lama dulu di sebelah timur sana.
Kemudian pada tahun 2016 membangun ini, kemudian dipindah ke sini.
Jadi betul ini adalah kiswah asli, yaitu penutup Ka'bah yang ada di Mekah sana.
Bagi pengunjung, beribadah di Masjid Namira serasa beribadah di Madinah.
Tempatnya juga nyaman, antara wudhu sama tempat ibadahnya itu lebih dekat.
Dan serasa kayak di Madinah.
Yang tumakninah itu ya kayak di sini itu.
Terus tidak terlalu apa itu cepat gitu loh.
Jadi bisa tumakninah insya Allah.
Subhanallah, benar-benar terasa bagaimana atmosfer ketenangan dan juga kenyamanan beribadah di Masjid Namira.
Seakan-akan kita bisa beribadah di Masjidil Haram karena kita langsung sujud di hadapan kiswah.
Yang merupakan kain penutup Ka'bah yang sengaja dibawa dari Masjidil Haram.
Dan dilekatkan di bagian mihrab imam di Masjid Namira ini.
Selama bulan Ramadan, tidak kurang dari 1.500 orang berkunjung ke Masjid Namira.
Masjid yang diberi konsep sebagai Masjid
Musafir ini didesain untuk memberi kenyamanan beribadah dan memuliakan tamu yang datang.
Meski kapasitas masjid mampu menampung 2.500 orang.
Di bagian luar masjid, sengaja didirikan tenda untuk memfasilitasi para musyafir menikmati buka puasa dan beristirahat.
Masjid ini pun menyiapkan takjil untuk membatalkan puasa.
Usai salat maghrib berjamaah, pengunjung kembali disuguhi hidangan nasi bungkus.
Sebagai hidangan utama berbuka menjelang ibadah tarawih.

Berbeda dengan Masjid Namira, Masjid Raya Islamic Center Jawa Timur yang terletak di Dukuh Kupang, Surabaya,
Menyajikan nuansa kemegahan yang lebih modern.
Desain arsitekturnya lebih artistik dengan susunan kotak-kotak segi empat.
Yang melambangkan harmoni antar golongan di Jawa Timur.
Setelah menaiki sekitar 28 anak tangga, kita bisa langsung menjumpai seperti apa bagian dalam dari Masjid Raya Islamic Center Provinsi Jawa Timur ini.
Yang sengaja didesain dengan arsitektur modern dan mewakili kultur dari 38 kabupaten kota di Provinsi Jawa Timur.
Didesain oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, masjid ini menjadi ikon baru Jawa Timur.
Selama bulan Ramadan, dalam sehari ada sekitar 1.000 pengunjung yang singgah untuk menikmati kemegahan masjid yang baru diresmikan pada 18 Maret lalu.
Masjidnya bagus, megah.
Dan luas sekali.
Dan menurut saya itu beda dengan masjid-masjid yang ada.
Biasanya kan masjid-masjid yang ada itu ada kubahnya begitu.
Nah, kalau ini beda, seperti semi-semi modern.
Orang-orang yang mungkin bisa berkunjung ke sini tidak hanya mencari takjil ya, kalau saat momen seperti ini ya Mbak.
Tapi harapannya itu bisa sholat berjemaah, sholat tarawih bersama-sama berjamaah seperti itu.

Berkunjung ke sejumlah masjid dengan desain kemegahan.

Yang menenangkan.
Sembari ngabuburit, menanti berbuka puasa dan beribadah jamaah.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Lamongan, Jawa Timur.